Menjelang pertemuan bersejarah antara Presiden Trump dan Kim Jong-un.
Keamanan kota Singapura semakin diperketat.
Keamanan yang diperketat berfokus kepada tiga hotel.
Tempat kedua pemimpin negara tersebut menginap dan bertemu.
Kurang dari 24 jam menjelang pertemuan Presiden Trump dengan Kim Jong-un.
Untuk pertama kalinya di Singapura.
Pasukan keamanan Singapura dikerahkan ke Hotel St. Regis.
Hotel Kim menginap, Hotel Shangri-La.
Tempat Presiden Trump menginap, dan Hotel Capella.
Yang akan menjadi lokasi pertemuan.
Menteri Dalam Negeri dan Urusan Hukum Singapura, K. Shanmugam.
Mengatakan menangani keamanan untuk dua pemimpin terkuat di dunia.
Adalah tantangan yang sangat berat.
Pertemuan akan dilaksanakan pada 12 Juni pukul 9 pagi waktu setempat.
I wouldn't say that we specifically face security.
Challenges, but I think you will look at it.
In terms of what has happened elsewhere, what can happen, and then you also try and prepare flexibility.
For things that happen which you may not have catered for.
But you need to be able to respond to.